Gue sangat berterima kasih sama lo.
Mawar 11.
Gue gak mungkin salah.
Lo gak akan bisa lari ke mana-mana lagi, Sumarno.
Bukan di sini lagi.
Kebetulan teman saya lagi.
Maaf kalau saya mengganggu waktu istirahatnya.
Mau lari ke mana lagi lu, Semar?

lo jangan main sama gue
Pergi ke mana sih?
Kok bisa nggak ada coba?
Bapak cari pasien yang sebelah ya?
Baru aja pergi dijemput sama bapaknya.
Tapi kayaknya buru-buru deh.
Gue yakin itu pasti Sumarno.
Kalah cepet gua.
Dia pasti udah jemput anaknya.
makasih bu ya
gak ada apa apa
nggak ada apa apa
gak ada apa apa
nggak ada apa apa
nggak ada apa apa
Yakin dia gak mungkin pergi jauh dari sini.
Kurang ajar.
Cepet banget ngilangnya itu orang.
Ini kamar sebelah mana ya?
Sebentar ya, saya cek dulu.
Pasien atas nama Alika Kurniasih sudah pulang, Pak.
Terima kasih ya, Sus.
Lu dengerin gue baik-baik.
Sekarang juga lo ke rumah Sumarno.
Lo tangkap dia, bawa ke gua.
Brengsek, kabur tuh orang.
kutung ke para baiknya
Gue tunggu kabar baiknya.
kutung ke para baiknya
Kak.
Mereka masih nyari Bapak?
Gimana kalau orang-orang itu nunggu di rumah, Pak?
Kita nggak pulang ke rumah, Bu.
Berapa hari ini kita ngungsi dulu ke rumah Bang Supri.
Tadi Bapak sudah bilang.
Terus mau sampai kapan, Pak?
Lagian orang-orang itu siapa sih, Pak?

Bilang sebenarnya sama istri gue.
Bapak juga belum tahu, Bu.
Tapi semoga aja mereka tidak mencari Bapak lagi, Bu.
Ya Allah, Alika, Pak, kasihan, Pak.
Kasihan Alika, Pak. Kita bawa lagi ke rumah sakit yuk, Pak.
Orang-orang di sana bakalan mencari Bapak lagi, Bu.
Ya udah, Pak.
Biar ibu yang bawa Alika ke rumah sakit ya.
Pak ke rumah Bang Supri ya, Pak.
Tolong dirahasiakan Kamalika ya.
Bilang kita tidak nerima kunjungan.
Pak, bantu ya, Pak.
Hati-hati, Ibu ya.
Kita udah gedor-gedor dari depan.
Tapi orangnya nggak ada.
Coba digedor dari samping ini.
Sumarno, keluar.
No.
Kayaknya mereka udah tahu.
Kalau kita bakalan ke sini.
Makanya mereka nggak balik ke rumah ini.
Ya, mungkin aja.
Yaudah lo telepon.
Halo bos, kayaknya Sumarno nggak pulang ke rumah deh bos.
Rumahnya kosong, sepi.
Lo dengerin gue baik-baik, ya.
Tunggu info dari gua.
Masuk untuk pergerakan berikutnya.
Al, Sumarno nggak ada di rumah sakit.
Gue udah cari tetep aja gak ketemu.
Gue sempat tanya sama suster.
Dan mereka bilang semuanya udah pada pulang.
Ya udah nggak apa-apa.
Lo udah sangat berusaha kok.
Gue gak bisa bawa dia buat.
Udah gak apa-apa enggak.
Lo udah ngelakuin yang terbaik.
Gue sangat berterima kasih sama.
Jadi kita nggak punya bukti dong untuk meyakinkan mama.
Saya nggak akan nyerah.
Saya pasti akan cari Sumarno.
Saya akan cari bukti.
Kalau kayak gini.
Sepertinya saya harus turun langsung.
Kamu gak ada mau niatin telepon mama?
Mungkin aja sekarang mama udah mau bicara sama kita.
Yang penting kan kita udah ngasih unjuk.
Mas, ke mama.
Kalau kita sayang.
Dan kita bener-bener peduli sama.
Dan seterusnya kita coba terus ya.
Memang namanya penolakan itu pasti menyakitkan.
Tapi aku yakin kok, Mas.
Dengan setiap harinya kita melakukan seperti ini.
Kita selalu memberikan hal itu.
Mama pasti akan luluh.
Sama seperti apa yang udah aku lakuin mas sama kamu dulu.
Kamu yang galak.
Luluh juga kan?
Dan akhirnya cinta sama aku.
Apaan sih?
Gak usah inget masa lalu deh.
Tapi cinta.
Kan?